Menteri Dalam Negeri Cahyo Kumolo menyatakan kepala daerah atau wakil kepala daerah diperbolehkan untuk menjadi tim sukses pasangan capres dan cawapres di Pilpres 2019.
Namun Mendagri menekankan tidak boleh menggunakan fasilitas negara untuk berkampanye.
Hal itu dikatakan usai memberikan paparan seminar tentang politik di kampus Unair Surabaya Senin kemarin.
Cahyo Kumolo juga meminta agar kepala daerah mengajukan cuti jelang kampanye Pilpres 2019.
Hal ini menghindari penyalahgunaan fasilitas negara untuk kepentingan politik.
Namun Mendagri mengingatkan bahwa aparatur sipil negara tidak boleh menjadi tim sukses pasangan calon karena sudah diatur dalam perundang-undangan.
Kalau dia mau kampanye diatur harus minta izin kepada Mendagri untuk sebelum dia mengajukan cuti kampanye. Itu aja.
Tapi selama dia mendukung, sah-sah saja, tapi tidak boleh menggerakkan aparatur sipilnya.
Tidak boleh menggunakan aset-aset daerah.